Tergiur untung berlipat dalam waktu cepat, puluhan ibu di Banyuwangi, Jawa Timur malah menjadi korban penipuan berkedok arisan dan investasi bodong.
Pelaku penipuan dengan total kerugian miliaran rupiah kini melarikan diri.
Inilah ibu-ibu yang menjadi korban arisan dan investasi bodong di Banyuwangi, Jawa Timur.
Mereka terkumpul dalam komunitas arisan Mama Mama Gaul yang ditinggal lari sang ketua arisan, YR, seorang ibu rumah tangga warga Klatak Kalipuro, Banyuwangi.
Jumlah korban arisan dan investasi bodong ini mencapai 40 orang dan rata-rata menderita kerugian lebih dari 100 juta.
Awalnya arisan yang menjanjikan keuntungan berlipat dalam waktu cepat ini berjalan lancar selama satu tahun.
Namun seiring berjalannya waktu, arisan tersebut berubah menjadi konsep investasi.
Setiap ibu-ibu yang mengikuti arisan dan menyetor uang atau perhiasan emas diiming-imingi akan dilipat gandakan dalam kurun waktu satu minggu.
Misalnya, jika menyetor uang sebesar Rp500.000.
Maka seminggu kemudian akan dilipat gandakan menjadi 750 ribu.
Ada juga korban yang menyetor hingga 300 juta rupiah dan kini dananya dibawa kabur pelaku.
Arisan dan investasi bodong ini terbongkar setelah para korban merasa tertipu.
Karena setelah 6 bulan terakhir hasil investasi tidak kunjung cair, bahkan pelaku tidak diketahui keberadaannya.
Ketika bulan April tiba-tiba dia menawarkan invest ke saya.
Cepat, katanya segini. Sekali dua kali cair.
Berikutnya mulai macet alasan m-banking waktu itu error BCA.
Terus alasan lagi dia punya bos di Surabaya, kolab, bangkrut, dia bilang begitu.
Sampai terus akhirnya sampai akhir Juni yang ada orangnya hilang, kabur.
Akhirnya sudah tidak ada tanggung jawab.
Itu yang dinamakan akhirnya bodong.
Awal-awal enggak saya ikut itu lancar, arisan enggak apa-apa, mobil apa juga.
Dia bilang lancar, cair bulan ini, bulan ini, bulan ini.
Gitu. Ternyata ya itu mungkin dengan gaya hidupnya dia yang seperti itu, akhirnya uang kepake semua mungkin sama dia itu.
Jumlah keseluruhan uang korban yang disetorkan kepada pelaku ditaksir mencapai 1 miliar rupiah lebih.
Sementara rumah pelaku tampak kosong karena ditinggal pergi penghuninya.
Kini kasus penipuan berkedok arisan mama-mama gaul tersebut sudah dalam penanganan polisi. Hasim Wahid.